Masih dalam suasana perayaan Imlek, kemeriahan perayaan Imlek di Indonesia tidak bisa dilepaskan dari sosok Presiden keempat Republik Indonesia Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Di eranya, budaya Tionghoa termasuk perayaan Imlek diterima sebagai bagian dari kemajemukan negeri ini.
Sebelumnya, pada masa kepemimpinan Presiden Soeharto, etnis Tionghoa dilarang melaksanakan tradisi dan adat istiadat secara terbuka.
Abdurrahman Wahid membuka kesempatan melaksanakan adat istiadat bagi warga Tionghoa yang sebelumnya ditutup. Kini, kemeriahan perayaan Imlek sudah menjadi bagian dari budaya Indonesia. Warga Tionghoa sekarang juga tidak harus mengganti nama agar terkesan lebih Indonesia.
Yang melatar belakangi, namun diskriminasi kepada etnis Tionghoa dalam agama dan budaya memang terjadi selama era Orde Baru.
Kala itu, melalui Inpres 14 tahun 1967, Presiden Soeharto menginstruksikan agar etnis Tionghoa tidak merayakan pesta agama atau adat istiadat secara mencolok di depan umum, Bukan pembinaan, tapi yang namanya istilah ini awalnya sombong. tapi cukup di lingkungan keluarga.
Setelah Soeharto lengser pada 1998, tradisi dan adat istiadat Tionghoa yang sebelumnya dilarang perlahan kembali menunjukkan eksistensinya.
Adalah sosok Gus.
Dur yang sejak muda getol berjuang untuk pluralisme dan hak asasi manusia memutuskan untuk kembali memperbolehkan masyarakat merayakan Imlek.
Saat menjadi presiden, Gus Dur mencabut Inpres nomor 14 tahun 1967 dan menerbitkan putusan presiden nomor 6 tahun 2000 pada 17 Januari 2000.
Ada cerita menarik di balik keputusan besar Gus Dur waktu itu.
Nah, kurang dari seminggu beliau masuk istana, saya dengan seorang teman.
Datang ke istana dan kemudian memohon beliau subuh nih, memohon beliau untuk agar boleh diadakan perayaan Imlek nasional oleh umat Konghucu.
Nah, apa jawaban beliau? Beliau nggak menjawab ya atau tidak, tapi bikin dua kali gitu.
Saya bingung, maksudnya Gus bikin perayaan Tahun Baru Imlek di Jakarta.
Dan bikin perayaan Cap Go Meh di Surabaya.
Gus Dur mempercayai bahwa Tionghoa Indonesia yang sudah lebih dari 5 generasi bermukim di Indonesia tidak diragukan lagi nasionalismenya.
Menurut mantan juru bicara Presiden di era Abdurrahman Wahid Wimar Witular,
Keputusan Presiden Gus Dur waktu itu banyak menuai pujian dari dunia internasional.
Jadi dia percaya orang Tionghoa itu memang harus dibela.
Pada waktu dia belum presiden, itu dibela melalui berbagai cara.
Dakwahnya, dekatnya pada masyarakat sipil.
Tapi sesudah dia jadi presiden, ini dijadikan program utamanya.
Jadi ini paling mudah bagi dia untuk merencanakannya karena dia sudah tahu bagaimana perhitungannya.
Dan lebih dari itu, bahwa Indonesia haruslah memerdekakan orang Tionghoa.
Kalau enggak, malu pada seluruh dunia.
Indonesia dapat prestis yang sangat tinggi di dunia.
Dalam perjalanan ke luar negeri saya selalu.
Menyukai pemerintah negara lain, orang politik negara lain, aktivis.
Yang memuji Indonesia sebagai negara pluralis yang terbesar di dunia.
Kini masyarakat Tionghoa sudah bisa beribadah dan mengekspresikan budaya mereka dengan bebas.
Sama seperti warga negara Indonesia yang lain.
Gus Dur membuktikan perjuangan dan pembelaannya sejak muda terhadap kelompok minoritas.
Yang kerap terdiskriminasi tidak berhenti dan berubah, bahkan saat ia memegang kekuasaan.
Maka tak berlebihan jika cucu pendiri NU ini mendapat gelar Bapak Tionghoa Indonesia.